Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama akan menerapkan kebijakan jalan berbayar atau Electronic Road Pricing ERP.
Kebijakan ini adalah pengganti peraturan 3 in 1 yang akan dihapus.
ERP akan diterapkan melalui On Board Unit atau OBU atau tanda pengenal mobil bersaldo.
Dalam pelaksanaannya, setiap mobil yang melintas gerbang elektronik di sejumlah kawasan protokol ibu kota.
Secara otomatis akan dikenakan potongan Rp20.000 hingga Rp40.000.
Saat ini ERP memasuki tahap penyelesaian lelang.
Ahok juga akan menerapkan pembatasan kendaraan melalui pemberlakuan plat nomor ganjil genap. ERP kan tahun depan kita mulai bangun nih.
Parkir di sini. Jadi konsepnya kamu kalau pelit, bayarnya 30.000 nggak tahan, kamu parkir dulu deh. Kalau begitu parkir, kamu naik bus kita aja, kan kita usahakan bus 1,5 menit, 2 menit ada. Nah terus sekarang orang masih mengeluh, naik ke bus Transjakarta kan tinggi. Ya sudah, kita datangin bus yang pendek deh, yang kita pesan kemarin itu loh.
Yang pendek deh, supaya kamu begitu keluar kantor langsung, terus kursinya juga hadap ke depan.
Kursi roda juga bisa.